Dan kita nanti akan pantau bagaimana suasana Jakarta menjelang Asian Games karena Pemprov DKI Jakarta rencananya akan membongkar semua jembatan penyeberangan orang atau JPO di jalur protokol lantaran sulit untuk terintegrasi dengan MRT.
Salah satunya adalah jembatan penyeberangan orang di Bundaran Hotel Indonesia yang akan dibongkar malam nanti.
Dan terkait dengan hal ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Catra Diningrat di JPO di Jalan MH Thamrin.
Tasa, selamat pagi. Ini bagaimana rencana pembongkaran JPO di sekitar Bundaran HI ini? Apakah situasinya sudah kondusif dan apakah ada keberatan dari para pengguna JPO di sana?
Selamat pagi Aldi dan juga Dea, untuk kondisi pada pagi hari ini terkait dengan pembongkaran jembatan penyeberangan orang sementara yang terletak di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Memang saat ini proses pembongkaran tidak saya lihat dilakukan begitu. Kalau Anda lihat di sebelah sini saya memang sudah terlihat ada sejumlah alat berat.
Yang nantinya akan dipergunakan untuk pembongkaran yang rencananya akan dilakukan mulai pada pukul 9 malam hari nanti hingga pukul 6 esok pagi pada tanggal 31 Juli.
Namun kemudian memang saya lihat di sini ada sejumlah bagian struktur dari JPO ini yang telah kemudian dibongkar.
Kalau kita lihat di depan Plaza Indonesia ini atapnya sudah tidak ada, sedangkan untuk tangga di bagian depan Wisma Nusantara di sisi timur memang ini sudah tidak ada salah satu bagian tangganya.
Sehingga memang pedestrian mulai hari ini sudah tidak sama sekali bisa mempergunakan jembatan penyeberangan orang.
Nah, rencana untuk pembongkarannya nanti akan dimulai pada pukul 9 malam, Aldi dan juga Dea.
Di mana antara pukul 9 malam hingga pukul 1 pagi rencananya akan dilakukan pembongkaran pertama untuk bagian di kawasan sisi barat.
Di mana jembatan di sisi sebelah Plaza Indonesia ini akan dibongkar sehingga memang akan mengganggu arus lalu lintas bagi pengendara yang datang dari arah Sudirman yang ingin menuju ke arah MH Thamrin.
Sehingga para pengendara antara pukul 9 malam hingga pukul 1 pagi memang diharapkan untuk dapat beralih menuju ke arah Jalan Imam Bonjol, ke arah Jalan Agus Salim.
Kemudian melanjutkan ke Jalan Wahid Hashim sebelum kemudian melanjutkan perjalanan menuju ke arah Jalan MH Thamrin.
Sedangkan antara pukul 1 pagi hingga pukul 6 pagi nantinya akan dilakukan pembongkaran untuk JPO yang di sisi barat ataupun tepatnya di depan Wisma Nusantara.
Sehingga bagi para pengendara yang datang dari arah Monas ataupun Harmoni yang ingin menuju ke arah Sudirman memang akan terganggu antara pukul 1 hingga pukul 6 pagi.
Sehingga mereka diharapkan dapat beralih menuju ke arah Jalan Wahid Hashim ataupun Jalan Sunda, menuju ke arah Agus Salim, lalu menuju ke arah Imam Bonjol.
Sebelum melanjutkan perjalanan ke arah Jalan Sudirman.
Lalu kemudian pertanyaannya bagaimana dengan nasib pedestrian yang biasa melakukan penyeberangan di kawasan ini begitu.
Kalau Anda lihat di belakang saya ini teman-teman, ini sudah ada Pelican Cross yang kemudian telah dipasang oleh pihak Pemprov DKI Jakarta untuk mempermudah pedestrian melakukan penyeberangan di kawasan ini.
Kalau kita lihat memang situasi arus lalu lintasnya sangat padat dan semakin siang memang akan semakin padat sekali, terutamanya oleh kendaraan umum seperti bus.
Transjakarta ataupun bus kota begitu.
Dan memang terkait dengan adanya Pelican Cross ini sebelumnya saya sempat bertanya kepada sejumlah pedestrian.
Begitu pada hari Jumat, mereka mengatakan bahwa memang cukup khawatir karena memang kondisi arus lalu lintas di sini sangat padat.
Terutamanya antara pukul 6 pagi sampai pukul 10 pagi begitu, dan semakin siang juga terkadang juga semakin padat.
Apalagi di sini juga sudah diperbolehkan dilalui oleh kendaraan roda 2 juga.
Sejumlah pedestrian memang mereka menyatakan kekhawatiran mereka karena mereka merasa bahwa memang jauh lebih.
Aman pada saat menyeberang menggunakan JPO dibandingkan dengan Pelican Cross.
Kalau Anda lihat di belakang saya ini, Pelican Cross sebetulnya sudah ada tombol khusus untuk menghentikan kendaraan.
Begitu dengan tombol ini kemudian nantinya lampu isyarat lalu lintas akan menyala berwarna merah untuk kendaraan.
Sehingga nantinya para pedestrian dapat menyeberang dengan aman.
Namun kemudian memang kembali kepada kedisiplinan dan juga keinginan para pengendara untuk mengikuti peraturan ini memang sangat rendah sekali.
Ini terlihat dari beberapa pelikan cross yang telah saya amati.
Misalnya di kawasan.
Ambasador begitu ataupun kawasan di depan Silang Monas begitu ya, di depan Jalan Medan Merdeka Selatan.
Memang ini kalau kita lihat pada saat para pedestrian memencet tombol tersebut, lampu berubah menjadi merah untuk para pengendara.
Itu tidak kemudian diikuti oleh mereka sehingga para pedestrian memang masih harus berkutat dengan pengendara-pengendara yang nakal.
Begitu, jadi memang tidak ada yang baik.
Sehingga dengan untuk di sini dari Dinas Perhubungan atau juga dari pihak kepolisian.
Begitu saya lihat di sini senantiasa berjaga untuk memastikan bahwa pengendara ini.
Benar-benar mau berhenti dan memberikan kesempatan kepada pedestrian untuk menyeberang jalan.
Sehingga Pelikan Cross ini benar-benar dapat berfungsi sesuai dengan fungsinya.
Begitu kalau kita lihat ini sudah merah sebenarnya.
Namun kalau kita lihat masih banyak sekali kendaraan-kendaraan roda 4, roda 2, bus bahkan yang kemudian terus-menerus berjalan.
Begitu, padahal ini lampunya merah untuk mereka.
Sedangkan harusnya hijau untuk para pedestrian.
Namun kalau kita lihat ini masih terus bergerak tanpa adanya dinas perhubungan di sana yang kemudian memberhentikan kendaraan.
Mereka ini masih belum mau berhenti.
Jadi memang diharapkan bahwa selama musim sosialisasi ini juga hingga tanggal 18 Agustus sebelum Asian Games kemudian dimulai.
Diharapkan bahwa pengendara roda 4, roda 2 juga mau mengikuti adanya aturan-aturan ini.
Termasuk mengikuti rambu lalu lintas di Pelican Cross ini untuk mempermudah para pedestrian menyeberang jalan di kawasan ini.
Karena memang tidak hanya di kawasan Bundaran HI ini saja yang nantinya akan dirubah seperti ini.
JPO kemudian menjadi Pelikan Cross.
Namun di sepanjang Jalan MH Thamrin ini semua JPO-nya
Akan dibongkar lalu diganti dengan pelikan cross.
Dan nantinya setelah ini dibongkar, nantinya akan juga dibongkar di sepanjang Jalan Sudirman juga.
Untuk memperindah secara estetika sepanjang jalan protokol ini.
Karena memang JPO yang berada di depan Bundaran Hotel Indonesia ini secara estetika memang dinilai menghalangi patung selamat datang yang kemudian berada di sisi selatannya.
Begitu, sehingga kalau dibongkar diharapkan dapat memperindah kawasan ini.
Sehingga para wisatawan tidak hanya yang lokal namun juga yang mancanegara pada saat berada di Indonesia selama Asian Games.
Dapat benar-benar menikmati suasana indah di ibu kota Indonesia, Jakarta. Dea, Aldi. Baik, ternyata masih ada kekhawatiran dari para pejalan kaki, tentunya beralasan melihat fakta yang tadi disampaikan oleh Mumtaza. Terima kasih koresponden CNN Indonesia Mumtaza.